Kita ke informasi selanjutnya, ingin mengesankan teman-teman Anda dengan swafoto keren.
Anda mungkin bisa coba mengambil gambar di jembatan penyeberangan orang.
Yang ada di Jalan Dr. Sumarno Cakung, Jakarta Timur, seperti yang satu ini.
Saat terbaik untuk mengambil gambar di jembatan penyeberangan orang di Jalan Sumarno.
Adalah ketika hari mulai gelap.
Itu karena atap melengkung berwarna putih JPO Sumarno yang terbuat dari selaput tahan cuaca.
Akan disinari lampu LED RGB yang berubah-ubah warna yang sangat menarik untuk dijadikan latar belakang foto.
Seperti yang dilakukan oleh dua remaja yang baru selesai sekolah ini.
Sebelum pulang ke rumah, mereka menyempatkan diri untuk mengambil foto untuk diunggah ke akun media sosial mereka.
Menurut saya gimana ya, menarik Mas, karena ada lampunya.
Apalagi anak sekarang kan suka foto yang ada lampu-lampunya gitu ya.
Untuk menggunakan JPO Sumarno, Anda terlebih dahulu harus naik 43 anak tangga.
Jika atapnya dirancang dengan gaya modern,
Atap tangga menuju jembatan diberi sentuhan tradisional dengan menggunakan ornamen gigi balang khas budaya Betawi.
Selain itu, terdapat pula akses lift yang beroperasi setiap hari Senin sampai Jumat.
Mulai pukul 8 pagi hingga 4 sore pada kedua sisinya.
Kondisi di atas JP Sumarno sendiri cukup lapang.
Sehingga jika Anda ingin berhenti untuk melihat pemandangan atau mengambil foto,
Tidak akan mengganggu lalu lintas pengguna yang lain.
Ya, mungkin bagi sebagian menggunakan jembatan penyeberangan orang.
Terutama pada malam hari mungkin agak sedikit menakutkan.
Tapi seperti Anda bisa lihat di sini, lampu penerangan cukup memadai.
Selain itu, jembatan penyeberangan orang ini juga telah dilengkapi dengan perangkat CCTV.
Untuk memantau segala aktivitas yang ada di sini.
Sehingga semoga saja Anda ketika menggunakannya aman-aman saja. Jika ingin ambil foto di JPO Sumarno, sebaiknya datang pada hari biasa, sebab lokasi ini cenderung lebih ramai oleh para pemburu foto pada saat akhir pekan. Arya Dita Utama, Jakarta.